Namun sekarang usahanya berkembang.
Tetapi dengan sistem konvensional kita bisa mendapatkan kemudahan itu.
Ini pandangan Anda soal kasus Vina yang terus bergulir.
Oke. Tapi kan East West kan bahasa Inggris tuh, Ber.
Tetapi HS code-nya bukan HS code biji nikel.
Anak-anak bisa bermain bebas.
Di mana Pancasila itu merupakan energi dari semua inspirasi tentang pertahanan dan keamanan Indonesia ke depan.
Selasa siang, penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Timur.
Kalau saya di mes nih IBL cuma dua orang sih.
Ada beberapa orang lainnya banyak gitu ya.
Dari situ lahir kelompok Fatah.
Tinggal memikirkan aspek kompetensi yang bersangkutan.
Sebagai pemeluk agama Islam ya.
Kalau wakilnya Gibran ya berarti Pak Jokowi akan full di sini gitu.
Gue tunjukin aja udah mati-matian.
Pembelajaran sampai pada penggunaan laboratorium atau apa pun.